Sementara Partai Demokrat belum menetapkan nama calon presiden yang diusung dalam arah koalisi.
Dalam Rapimnas pertama pada hari Kamis di hari yang sama,
Pelaku usaha mikro, kecil, dan menengah di Madura, Jawa Timur.
Membuat deklarasi di Kabupaten Bangkalan.
Untuk mendukung Lanyala Mataliti sebagai calon presiden pada tahun 2020.
Deklarasi Lanyala Mataliti sebagai calon presiden dibuat di Gedung Serbaguna Ratu Ebu.
Dukungan tidak hanya diberikan para pelaku UMKM Bangkalan.
Tetapi juga dari tiga kabupaten lainnya di Madura.
Yakni Sampang, Pamekasan, dan Sumenep.
Para pelaku UMKM tersebut menilai Lanyala Mataliti adalah figur yang berpengalaman dalam bidang usaha.
Sehingga dianggap mampu untuk membangun usaha rakyat dan memajukan produk UMKM.

dan pertama kalinya untuk
Dan Bangkalan. Pak, saya menitipkan pesan.
Kepada kami bahwasanya kita memperhatikan UMKM.
Dan memberikan fasilitas kepada UMKM untuk memajukan produk-produk mereka.